Sesosok jenazah pria yang telah membusuk ditemukan warga di sebuah kubangan air di lahan pertanian di area Tol Kebomas, Gresik, Senin pagi.
Polisi menduga korban tewas bunuh diri akibat depresi penyakit tumornya yang tak kunjung sembuh.
Jasad Solihin, warga Kelurahan Srembi, Kecamatan Kebomas ini ditemukan petugas keamanan di lahan pertanian di bawah tol Kebomas Gresik, Senin pagi.
Saat ditemukan, jasad korban dalam kondisi membusuk karena diduga telah terapung di kubangan air lebih dari 6 hari.
Polisi yang datang langsung melakukan olah TKP dan menggali beberapa keterangan dari sejumlah saksi.
Dugaan sementara, korban mengakhiri hidupnya dengan menenggelamkan diri.
Setelah alami depresi berat akibat penyakit tumor yang dideritanya.
Untuk hari Senin kemarin itu periksa di Rumah Sakit Ibnu Sina. Terus kemudian hasil pemeriksaan di sana korban ini seharusnya dirujuk ke Surabaya. Nah, kemudian beberapa waktu yang lalu itu saya pamit untuk jalan-jalan. Nah, itu sampai ditemukan ini dia tidak kembali ke rumah. Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban,
Jenazah korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik untuk dilakukan proses otopsi. Miftahul.